Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menegaskan kenaikan UMK Kota Surabaya pada tahun 2020.
Diperkirakan sebesar Rp25.000 dari UMK tahun 2020.
Menurutnya, perhitungan itu sudah sesuai regulasi.
Karena Pemkot Surabaya mengacu pada peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2020.
Seperti pemerintah daerah lain di Indonesia.
umk kota surabaya tahun ini sebesar rp empat tiga ratus tujuh puluh lima empat ratus tujuh puluh sembilan
Rp4.375.479. Jadi kalau terkait dengan UMK, pemerintah itu sudah diberikan acuan terkait dengan PP.
Sehingga kami akan mengacu kepada PP itu.
Karena pemerintah sudah ada aturan, ini untuk menghitung adalah menggunakan PP.
Ya udah kita pakai PP itu hitungannya.
Berapa, Pak, kira-kira ada tambahan mungkin atau tetap?
Kalau dari hitungan PP itu ketemunya dari sekitar naik 25 ribuan ya. 25 ribuan.
Ribuan buruh dari Surabaya, Pasuruan, dan
Sidoarjo Kamis sore melakukan aksi unjuk rasa ke kantor Gubernur Jawa Timur.
Dan meminta Pemprov Jatim tidak menggunakan PP nomor 36 tahun 2020.
Sebagai dasar perhitungan upah.
Aksi ribuan buruh ini sempat diwarnai blokade Jalan Ahmad Yani.
Dan membuat kemacetan panjang.
Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia.
Menolak penggunaan peraturan pemerintah tentang pengupahan.
Sebagai dasar perhitungan upah minimum provinsi.
KSPSI menilai peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2020.
Tentang pengupahan sebagai dasar perhitungan UMP sudah tidak relevan.
Presiden KSPSI mengklaim pihaknya telah melakukan komunikasi langsung.
Dengan Presiden Joko Widodo terkait pengupahan.
KSPSI meyakini Presiden bisa memahami kondisi buruh di Indonesia.
dan akan menerentipkan aturan baru sebagai pengganti pp tiga puluh enam tahun dua ribu dua puluh satu
36 tahun 2021. Kami.
Meminta kepada pemerintah untuk segera.
Menerbitkan formula pengupahan yang baru.

Seberapa besar keyakinan kami?
Kami sangat-sangat yakin bahwa PP nomor 36 tidak digunakan lagi di Indonesia.
Untuk formula pengupahan di seluruh Indonesia.
Jika pemerintah tetap menggunakan peraturan lama sebagai dasar pengupahan,
KSPSI menyebut akan menyiapkan aksi besar sebagai bentuk penolakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.